Polrestabes Makassar mulai Selasa kemarin menyosialisasikan dan memberlakukan sistem tilang online pada pengendara di Jalan Ahmad Yani Makassar.
Sistem tilang online diharapkan dapat menghindari pungutan liar anggota kepolisian lalu lintas.
Serta juga mempercepat penyelesaian kasus tanpa sidang.
Dalam razia lalu lintas yang dilakukan Polantas Polrestabes Makassar,
Polisi menilang salah seorang pengendara yang tidak memiliki surat berkendara yang lengkap dan marka jalan Selasa siang.
Polisi mensosialisasikan tilang secara online pada pengendara tersebut.
Kemudian petugas memasukkan data seperti nama, alamat, hingga pasal pelanggaran lalu lintas pengendara ke dalam sistem di aplikasi telepon pintar.
Usai mengisi seluruh data pelanggar, pihak kepolisian lalu lintas ini tetap memberikan dan mencatat pelanggaran di kertas tilang seperti biasanya. Indonesia.
Ini adalah bukti pengganti bahwa si pengendara telah ditilang.
Dan melakukan pelanggaran. Ya, tujuan aplikasi ini sebenarnya cukup bagus. Jadi mempermudah masyarakat, mempermudah birokrasi. Jadi masyarakat tidak perlu lagi menghadiri sidang di pengadilan. Jadi masyarakat setelah ditilang oleh Polri secara online ini maupun menggunakan slip biru ini, masyarakat tinggal membayar ke bank denda berapa yang sesuai dengan pasal undang-undang yang dilanggar.
Kemudian dengan slip bukti pembayaran dia bisa mengambil barang bukti kita. Diharapkan sistem tilang online ini bisa mempermudah dan mempercepat pengguna jalan yang terkena tilang.
Tanpa harus menghadiri sidang di pengadilan.
Sistem tilang online pun dianggap solusi untuk menghindari pungutan liar kepada oknum anggota lalu lintas yang nakal di lapangan.